Setelah 2 pekan tak beroperasi,
Bandara Sultan Hasanuddin Makassar di Maros, Sulawesi Selatan.
Secara resmi membuka kembali pelayanan penerbangan mulai Sabtu pagi.
Untuk memastikan pelayanan penerbangan hanya bagi yang memenuhi syarat.
Dan ketentuan Menteri Perhubungan dan tim gugus COVID-19.
Pihak bandara dan pihak terkait lain telah menyiapkan posko terpadu.
Untuk melakukan pemeriksaan dokumen perjalanan dan kesehatan.
Calon penumpang di terminal keberangkatan.
Sejauh ini yang beroperasi rute Makassar-Jakarta.
Dan beberapa kota besar lain di Pulau Jawa.
Dengan hanya satu kali penerbangan dalam sehari.
Tetap melarang pemudik angkutan lebaran.
Dalam arti pelayanan yang kita berikan ini adalah pelayanan.
Terhadap kebutuhan-kebutuhan kedinasan, ya, pulang kerja.
Seperti apa yang diamanatkan dalam Permen.
Tahap pertama ini kita berikan mereka satu slot.
Untuk setiap hari.
Pemeriksaan ketat juga terlihat di posko Terminal 1.
Bandara Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.
Calon penumpang harus melengkapi dokumen sebagai syarat penerbangan.
Di antaranya identitas, surat tugas berpergian dari lembaga tempat bekerja,
Dan keterangan hasil rapid test yang dapat diperoleh paling lambat 7 hari.
Setelah tes dilakukan.
Hingga Sabtu siang ada dua maskapai yaitu Lion Air dan Citylink.
Yang memberangkatkan penumpang ke Jakarta.
Tim Liputan CNN.